Anda kembali di Kompas Malam bersama saya, Jihan Novita.
Saudara, kebakaran terjadi di area kilang Pertamina, Balikpapan, Kalimantan Timur.
Kobaran api terlihat di area kilang Pertamina Balikpapan pada Sabtu dini hari.
Titik kebakaran terjadi di 4 kilang Balikpapan.
Dengan 8 unit mobil pemadam, petugas pemadam kebakaran dikerahkan untuk menjinakkan api.
Kebakaran akhirnya dapat dipadamkan pukul 7.30 waktu Indonesia Tengah.
Pihak Pertamina memastikan tidak ada korban jiwa akibat kebakaran ini.
Arus lalu lintas di Jalan Minyak yang awalnya sempat ditutup untuk akses kendaraan pekerja dan masyarakat umum sudah kembali dibuka.
Pertamina melakukan monitoring distribusi BBM untuk memastikan.
Suplai ke masyarakat tidak terganggu.